Berbekal dari hobi, seorang pria di Pacitan berhasil menjadi pembudidaya burung kicau dengan omset yang menjanjikan.
Sementara itu, seorang pemuda di Klaten berhasil mengubah motor klasik menjadi motor listrik yang ramah lingkungan dan lebih praktis serta mudah dalam perawatannya.
Ide bisnis bisa datang dari mana saja, salah satunya dari hobi.
Seperti yang dilakukan oleh Agus Setiono, pria 33 tahun, warga desa Ketrohajo, Kecamatan Tulakan, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Merintis usaha budidaya burung kicau sejak 2012, bapak satu anak ini dapat meraup omset yang menjanjikan.
Awalnya, ia mencoba membudidayakan berbagai jenis burung di rumahnya.
Namun saat ini berbagai burung kicau telah tersedia di peternakannya.
Burung yang biasa didapatkan dari petani kemudian dirawat hingga dilatih menjadi burung kicau yang berkualitas hingga memiliki harga fantastis.
Usaha menjadi pembudidaya burung kicau terbilang gampang-gampang susah karena pemilik wajib memperhatikan kebersihan kandang hingga kesehatan hewan.
Selain itu, yang tak kalah penting adalah melatih agar burung memiliki kicauan yang merdu.
Jenis burungnya sendiri apa saja, Mas, yang dimiliki di sini?
Untuk harga paling fantastis berapa di sini?
Berapa, Mas? Itu cucak hijau, anu, Mas, 1 juta, Mas.
Agus biasa menjual burung kicaunya mulai dari harga ratusan ribu hingga jutaan rupiah per ekor.
Tergantung jenis dan merdunya kicauan burung.
Bahkan omset yang bisa didapat mencapai
Juta rupiah per bulan.
Selain di Kabupaten Pacitan, untuk wilayah pemasarannya saat ini sudah mulai merambah ke berbagai daerah di Indonesia.
Sekilas, motor klasik ini terlihat sama dengan motor tua pada umumnya.
Namun siapa sangka motor klasik keluaran tahun 1970-an ini merupakan sebuah motor listrik.
Dialah Agil Kurniawan.
Pria 30 tahun, warga desa Perawatan Kecamatan Jogonalan, Klaten, Jawa Tengah.
Yang menyulap sebuah motor klasik menjadi motor dengan tenaga listrik.
Proses perakitan motor listrik membutuhkan waktu 4 bulan dengan biaya sekitar 15 juta rupiah.
Konsumsi listriknya diklaim sedikit dan praktis dalam penggunaannya.
Dalam sekali mengisi daya dengan baterai 1,5 kWh membutuhkan waktu sekitar 4 jam.
Selanjutnya, motor listrik dapat digunakan untuk menempuh jarak sejauh
Sedangkan kecepatannya mencapai 90 km per jam.
Inovasi motor listrik tersebut menjadi kebanggaan tersendiri bagi Agil Kurniawan.
Dirinya menilai motor listrik tidak harus dibuat dari kendaraan modern.
Namun motor klasik pun bisa disulap menjadi kendaraan listrik yang ramah lingkungan.